Tengo hundu walolata. Petikan gambus Risno Ahaya.
Memecah keheningan Danau Limboto pagi itu.
Suaranya yang khas.
Melakukan pantun dalam bahasa Gorontalo.
Sebuah tema sederhana.
Danau Limboto adalah danau terbesar di Sulawesi.
pada tahun seribu sembilan ratus tiga puluh an

Luas danau ini mencapai
Dan tumbuhnya enceng gondok yang sporadis.
Membuat luas Danau Limboto.
Menciut menjadi 2.000 hektar saja. Donggolo de alata. Otiye bulalo lo Limutu dengo huntuwa lo.
Kini Danau Limboto menjadi satu dari 15 danau.
Dalam syair penuh kepiluan.
Pantun dalam bahasa Gorontalo dikenal dengan nama pantungi.
Pantungi adalah jenis sastra lisan yang masih sering ditemui dalam tatanan masyarakat Gorontalo.
Pakem pantungi pun sama dengan pantun pada umumnya.
Satu bait terdiri dari 4 baris dan berima.
Botiya ma lonto.
Bulalo utiya pulitiyo.
Tak banyak orang yang bisa melakukan pantungi selaras dengan petikan gambus di tanah Gorontalo ini.
Namun Risno berbeda.
Lelaki 50 tahun ini justru memiliki talenta istimewa.
Не по нашкило.
Tidak pernah sekolah? Iya.
Bagaimana masa sekolah?
Kenal sarampa saya umur 2 tahun.
Rasa rampas kan jatuh di mata, jatuh ya habis.
Tidak dari purun, enggak.
Jadi umur 2 tahun.
Iya, kena sarampas saya.
Menjadi tunanetra tak membuat Risno Ahaya mengubur cita-citanya.
Dengan keterbatasan dan talenta yang dimiliki.
Berbagai prestasi pun ia kantongi.
Sosok seperti Risno Ahaya terbilang langka.
Mencari penutur sekaligus pelestari bahasa asli.
Kini ibarat mencari jarum dalam tumpukan jerami.
Belum lagi urusan materi.
Pelakon seni lisan semacam Pantungi tak lagi menjanjikan.
Risno pun harus bersusah payah pergi dari satu pasar ke pasar lain demi rupiah.
Dulu saya main pasar-pasar.
Pasar-pasar tapi tidak dapat kemari.
200 atau 100 lebih.
Habis di jalan.
Di mana lagi bayar-bayar kontrakan ini.
Pulang Bali ini.
Kalau kerja begitu kan pelan-pelan berapa? 100 dia. Ke sana.
Kemarin 50, kan 100. Malah.
Mana lagi saya mau belanja.
Anak-anak ini tidak ada lagi.
Setengah mati.
Saya berhenti ke pasar.
Assalamualaikum, salam pertama. Waalaikumsalam, salam kedua.
Kepiawaian Risno Ahaya memiliki magnet tersendiri.
Jakarta. Alhamdulillah sudah di Gorontalo.
Di sini misalnya, di Pasar Bugis ini, petikan gambus dan syair pantungi dalam bahasa Melayu dan Gorontalo menarik banyak penonton.
Pantun dengan tema jenaka membuat banyak orang terhibur.
Beda suku. Ini hari tidak suka, barangkali esok lusa. Satu dan nusa, dan satu bangsa. Saya.
Seorang ibu yang beradu pantungi dengan Risno. Turusi mota de alo.
Lo mona'o mohintu bele'u, wa'u uti o hiyalu. Donggolo de belemu, poleleya ma'o to hiyalumu.
Salamu uno ude olemu. Salah satu yang tidak saya duga juga pada saat Pak Risno tampil di pasar.
Kampung Bugis di Gorontalo ini. Saat tampil melantunkan.
Pantun dalam bahasa Gorontalo ada.
Satu ibu yang ternyata menyambut. Jadi saling.
Antara Pak Risno sebagai pelantun pantun Gorontalo dengan masyarakat sekitar.
Jadi sangat.
Oh.
Tujuh. Balas, balas, Balas, balas.
Ibu, ini memang hari ini rencananya mau belanja ya?
Tiba-tiba lihat Pak Risno, kenapa langsung tertarik untuk balas pantunnya?
Memang saya ada hobi dengan ini, dengan Pak Risno, dengan pantun.
pak risno dengan pantun
Saya nggak tahu tadi bocoran.
Apa sih pantunnya?
Biar saya juga tahu.
Karena semua orang pada tertawa gitu.
Apa sih Bu tadi Bu?
Kan udah sama-sama punya suami, punya istri.
Tapi goda-godaan nggak apa-apa.
Cuman pantun.
apa rasanya kalau berpantun
tidak lupa masalah ya
sudah berapa lama belajar pantun
aduh tidak tahu
Tenang.
dengar dengar langsung ini
Salah ya? Sudah berapa lama?
Belajar pantun.
Aduh, nggak tahu, cuman dengar-dengar gitu. Dengar-dengar dan langsung ini. Tapi suka nggak dengan Suka dengan Pak Lisno. Coba-coba, ya suka. Ibu suka juga dengan Pak.
Budaya lisan seperti ini jelas merupakan suatu kelangkaan.
2 hingga 3 dekade lalu, festival atau lomba adu pantun.
Adalah hal yang lazim ditemui di tanah Serambi Madinah ini.
Kini, wajah sastra lisan asli Gorontalo mulai pudar.
Sedikit sekali ditemui.
Meski sebenarnya masih ada tempat di hati.
Mereka kan sudah anggap bahwa Tanggomo ataupun budaya ini kuno namanya.

Khasanah sastra lisan yang dimiliki Gorontalo sangat beragam.
Salah satu sastra lisan yang kini nyaris punah adalah Tanggomo.
Dahulu, jauh sebelum adanya surat kabar, radio maupun televisi.
Tanggomo adalah media untuk menyampaikan informasi di tengah masyarakat Gorontalo.
Inilah zaman di mana orang mengandalkan kekuatan ingatan.
Sang pencerita atau dalam bahasa lokal disebut Tamotanggomo.
Berlaku sebagai wartawan lisan yang menyampaikan tanggomo dalam gaya bahasa menarik serta sajak berima.
Kini tak banyak lagi para petanggomo di Gorontalo.
Salah satu generasi yang tersisa adalah Anis Husain.
Yang sudah lebih dari 30 tahun menekuni tradisi lisan ini.
Ia pun selalu membawa kertas dan pena ke mana pun untuk menggubah cerita Tanggomo.
Ceritanya yang disampaikan tidak terbatas.
Tidak ada batasan.
Tidak ada batas. Ada kuis.
Yang didasarkan berdasarkan peristiwa sejarah.
Seperti ada Nani Wartabone.
Itu sudah ada tanggungannya.
Berikut juga ada.
Sudah ada tangkumonya.
Ada juga hal-hal yang.
Bunga dengan masa lampau.
Juga ada peristiwa-peristiwa.
Masuk di dalam.
Jadi yang nyata.
Dan tidak hanya
Tukang tanggomo itu.
Status pertama penyair. Ya, penyair.
Status yang kedua dia wartawan lisan.
Jadi dia ke sana kemari.
Mencari berita apa semua.
Untuk bisa dibuat.
Susunan menjadi Tanggomo.
Yang keempatnya dokumenter.
Jadi dia mendokumentasi.
Dan kemudian itu yang disusun menjadi.
Tanggomo tidak terdokumentasi dengan baik.
Ini membuat jejaknya.
Sebenarnya dulu itu ada.
Seorang tukang tanggoma yang bernama Manuli.
Itu sangat legendaris dia.
Dan dapat dikatakan.
Bahwa dia betul-betul.
Seorang tukang tanggomo yang ahli.
Dia membuat tanggomo itu.
Apa yang disebut dengan.
Sambil ia menganyam niru.
Dia melakukan tanggomo itu.
Tanggomo yang disusunnya pada waktu itu.
Itu yang dibawa keluar.
Atau yang kedua,
Dia membuat tango pada waktu.
Dia mengayun anaknya.
Anaknya yang masih bayi.
Sambil dia mengalun itu dia menyanyikan sesuatu.
Dan itu dia.
Dia gubah menjadi satu tanggomo.
Dan itu yang kemudian dibawanya keluar.
Itu seorang yang tukang tanggungnya betul-betul bagus.
Tidak pernah dipanggil.
Atau tidak pernah didokumentasikan dengan baik.
Banyak dimensi kehidupan dalam sebuah bahasa daerah.
Kekayaan-kekayaan inilah yang tak semestinya terberangus oleh zaman.
Susunan bahasa Gorontalo itu lain dengan bahasa-bahasa lain.
Dia ada kedekatan dengan bahasa Tagalog.
Ada kedekatan dan bahasa Tagalog.
Nah, di sini.
Kalau kita dalam bahasa asing ada tense.
Di sini masalah waktu.
Itu ditentukan oleh prefix.
Jadi kalau kita mengucapkan sesuatu yang sudah selesai.
Itu dia memakai.
Yang akan datang juga pakai afiks.
Berbeda dalam bahasa Inggris.
Selain diksi, kekuatan Tanggomo terletak pada intonasi dan mimik si pencerita.
Tanggomo juga memiliki banyak fungsi sosial dalam tatanan kehidupan masyarakat Gorontalo.
Bagi seorang Anis Husain, Tanggomo memang tak bisa dijadikan sebagai pegangan hidup.
Harus diakui, sastra lisan ini tak cukup memberinya penghidupan.
Namun dalam Tanggomo, ada jati diri Gorontalo yang tak boleh tenggelam.
Dalam sastra lisan, terdapat bentuk pergumulan budaya yang dijiwai penuturnya.
Dan Anies memegang erat prinsip itu.
Meski badai modernisasi terus meredupkan pesona Tanggomo.
Saya lihat ini tanggomo atau budaya-budaya itu istilahnya mulai punah karena apa?
Mereka kan sudah anggap bahwa Tanggom ataupun budaya ini kuno namanya, kampungan.
To uwali mahirameya.
Dan memang budaya Gorontalo ini budaya lisan.
Nah, ini yang menjadi problem Gorontalo, karena budaya lisan, maka akhirnya yang ditulis kurang. Wawu yilonto butu donggolo ode alata. Otiye bulalo lo Limutu de ngohuntuwa lolata. Ito to Indonesia, Pancasila amaliya, Pancasila mo'amali ma toduwo u banari. To u ilobohuliyo. Selalu ada ruang harap.
Dalam perjalanan Tanggomo maupun Pantungi.
Harapan itu ada di pundak para pemuda.
Gorapu adalah refleksi kecintaan pemuda Gorontalo.
Akan akar budaya mereka.
Tak takut dicap kampungan.
Gorapu justru membuat bahasa Gorontalo menjadi hal biasa.
Ya, di tengah redupnya masa depan sastra lisan Gorontalo.
Ada satu kelompok anak muda bernama Grup Garapu.
Yang meluangkan waktu mereka untuk bermain teater.
Menyusun pantungi atau bahkan bertanggomo dalam bahasa Gorontalo.
Seperti di belakang saya ini.
Menurut saya ini adalah sebuah langkah nyata.
Secercah harapan dalam perjuangan melestarikan sastra lisan Gorontalo.
Yang tentu saja masih sangat panjang dan berliku.
lebih diapresiasi lagi dan diberikan ruang
Lebih diapresiasi lagi.
Diberikan ruang.

Untuk melaksanakan kegiatan-kegiatan budaya.
Seperti jangan cuma sekedar event-eventan lah.
Macam Ini kan kebetulan ada Festival Limboto nih.
Sudah ada ya Festival Danau Limboto, sudah ada ruang.
Harusnya nggak cuma itu gitu.
Iya, harusnya nggak cuma itu.
Karena memang untuk menumbuhkan semangat orang.
Untuk melihat pertunjukan itu lumayan susah.
Karena memang ini bukan tren yang masa kini.
Yang kita lihat di televisi apa semua kan.
Ini memang budaya tradisional yang memang.
Di Gorontalo sendiri pun sudah kurang.
Sudah kurang untuk orang, masyarakat menikmati hal itu.
Jadi mungkin kita akan berharap kepada pemerintah.
Lebih diberikan ruang atau panggung.
Untuk pelaksanaan kegiatan-kegiatan budaya seperti ini.
Dula'a mongowutato tanggo momahe utapo.
Dengan menampilkan tanggomo maupun teater berbahasa Gorontalo.
Gorapu menciptakan kreasi baru.
Yang membuat bahasa dan sastra Gorontalo hidup lebih lama.
Upaya menghidupkan sastra lisan juga harus dilakukan oleh pemangku kebijakan.
Pelestari sastra lisan seperti Risno Ahaya dan Anis Hussain pun.
Mendapat kesempatan untuk tampil dalam Festival Danau Limboto.
Ya, festival yang digagas oleh pemerintah Kabupaten Gorontalo ini.
Tidak hanya mengusung potensi pariwisata di sekitar Danau Limboto saja.
Melalui ajang ini, sastra lisan Gorontalo diberi ruang tampil.

Ini diharapkan mampu mengikat penonton dengan bahasa daerah mereka.
Produk budaya itu. Contohnya misalnya soal tutur, bahasa tutur dan sebagainya.
Dan ini kita mengenal di sini ada namanya Tanggomo.
Ada mengenal Pandungi, dan sebagainya dan sebagainya.
Dan memang budaya Gorontalo ini budaya lisan.
Nah, ini yang menjadi problem Gorontalo.
Karena budaya lisan.
Maka akhirnya yang ditulis kurang.
Maka dalam rangka mengatasi ini.
Kita berharap setiap budaya yang ada ini kita tulis.
Dan pada saat saya menjadi rektor di Universitas Negeri Gorontalo.
Sebelum jadi bupati.
Itu saya mendirikan namanya Pusat Kajian Kebudayaan Melayu Gorontalo.
Di sanalah penulisan-penulisan sejarah.
Penistaan budaya termasuk juga karya-karya budaya.
Seperti saya katakan tadi soal karya puisi, seni.

Pak Nani boti.

Pemerintah kabupaten pun telah mempersiapkan dana khusus.
Untuk pendokumentasian sastra lisan dan fragmen budaya lain.
Fokus kami nanti akan penulisan-penulisan.

Karena dengan begitu maka akan terdokumenter semua.
Kemudian yang kedua, kita akan membuat orang orang yang terlatih soal itu.
Di desa-desa soal adat itu kita terus, mulai sekarang kita sudah lakukan.
Tanggomo dan Pantumi adalah aset budaya yang tak berwujud.
Dimensinya pun dihayati sebagai bagian dari jati diri suatu.

Awa ulo.

dan dari jati diri suami

Lo.
Dan mereka, para pejuang sastra lisan ini, akan terus berdiri. Wawu lona'o ode bulalo, denggo
Memburu kekayaan budaya yang tersisa.
Karena kearifannya tak pernah lekang oleh masa.